Suasana mencekam terjadi di Pulau Tagulandang pasca Gunung Api Ruang di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara kembali meletus malam tadi.
Warga berlarian di bawah hujan batu mencari tempat yang lebih aman.
Inilah situasi saat letusan Gunung Api Ruang yang terjadi pada Rabu malam.
Suara gemuruh sinar api dan kilatan cahaya dari Gunung Api Pulau Ruang menyala di atas Pulau Tagulandang, Kabupaten Kepulauan Siau Tagulandang Biaro atau Sitaro, Sulawesi Utara.
Pemerintah dan petugas berupaya mengevakuasi warga ke tempat yang lebih aman.
Warga di dekat titik gunung api ruang erupsi diguyur hujan batu.
Peristiwa ini membuat warga panik dan berlarian ke tempat yang lebih aman.
Beginilah suasana rumah warga di daerah pesisir Pulau Tagulandang depan Pulau Ruang.
Tampak atap rumah warga dihantam ribuan batu dari letusan gunung.
Warga di Pulau Tagulandang kini sudah melakukan evakuasi mandiri, khususnya di wilayah pesisir.
PVMBG juga sudah resmi menaikkan status Gunung Api Ruang pertanggal 17 April pukul 9 malam.
Dengan kenaikan status, membuat warga yang berada di radius 6 km dari kawah utama harus dievakuasi.
Termasuk warga di Pulau Tagulandang.
Saat ini, BPBD masih berupaya mencari titik lokasi aman untuk berlindung.
Sementara warga juga sudah diminta untuk evakuasi mandiri. Sudah mulai mengeluarkan lava.
Sudah sangat luar biasa peningkatannya.
Kita tetap menunggu dari mereka untuk penetapan status selanjutnya.
Memang tadi sore sudah dibicarakan dengan Pak Bupati.
Memang kita agak sulit mencari lokasi-lokasi alternatif untuk pengungsian.
Karena memang kalau di daerah Balihumara ataupun Bahoi,
Itu tetap masuk dalam kawasan rawan bencana khusus untuk Gunung Api Ruang.
Memang saat ini kita tetap mengarahkan supaya masyarakat yang bermukim.
Terutama di pinggiran pantai.
Evakuasi diri masing-masing yang aman.
Dan beliau juga sudah menghimbau kepada masyarakat.
Baik masyarakat pengungsi ataupun masyarakat yang ada di seputaran Balai Kumara dan Tokoi untuk secara
Ancaman erupsi Gunung Api Ruang yang kolom erupsinya mencapai 3.000 meter.
Warga memilih lari ke dataran tinggi karena takut terkena awan panas.
Dari pulau yang berjarak sangat dekat.
Sementara itu, sejumlah warga lainnya di Pulau Tagulandang
Ini disebabkan beberapa wilayah terkena hujan batu abu vulkanik Gunung Api Ruang. Jufrika Sumbala, Kompas TV.